Untuk meningkatkan potensi desa, terutama di bidang kuliner,
Ibu-ibu PKK sekecamatan Wedung Demak, Jawa Tengah menggelar festival kuliner budaya.
Berbagai jenis olahan makanan dari hasil laut dibuat dengan berbagai inovasi.
Kecamatan Wedung, Demak, Jawa Tengah merupakan salah satu daerah penghasil komoditas hasil laut.
Selama ini masyarakat hanya menjualnya dalam bentuk mentah.
Seperti kepiting, kerang, kijing, dan hasil laut lainnya.
Untuk mendukung program Kementerian Desa, Satu Desa, Satu Inovasi.
Maka hasil laut tersebut diolah dan dijual dalam bentuk matang.
Hal itulah yang membuat ibu-ibu PKK di Kecamatan Wedung menggelar festival kuliner budaya Rabu pagi.
Mereka mengolah hasil laut seperti kepiting menjadi garang asam kepiting.
Rica-rica kepiting, kepiting crispy, dan berbagai jenis olahan lainnya.
Salah satu kelompok yang membuat garang asem kepiting menyatakan.
Jenis masakan ini dibuat sebagai inovasi karena selama ini.
Garang asem identik dengan daging.
Ayam ataupun ikan.
Kalau ayam kan udah biasa, umumnya kan ayam, kalau enggak daging, bebek, ikan. Ini.
Buat inovasi baru, coba bikin yang baru, siapa tahu banyak yang minat.
Untuk membuatnya susah nggak?
Sih, hampir sama dengan garang asem yang biasa.
Festival kuliner budaya ini diharapkan mampu menjadikan Kecamatan Wedung.
Sebagai destinasi wisata kuliner hasil laut.
Cukup inovatif dalam membuat masakan-masakan.
Sehingga dari satu produk seafood itu bisa menghasilkan cita rasa yang berbeda-beda.
Apakah nantinya ini akan menjadi wisata kuliner, Pak?
Saya yakin akan menjadi wisata kuliner.
Festival kuliner budaya ini mampu menarik minat masyarakat.
Untuk berinovasi dalam memasak hasil laut.
Dengan begitu, ekonomi masyarakat setempat diharapkan ikut meningkat.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.